Dukungan sesama selebriti terhadap pentolan band Superman Is Dead, Jerinx, mulai bermunculan setelah Tamara Bleszynski yang turut membagikan nasi gratis yang digelar pendukung Jerinx, kini giliran Rina Nose yang datang langsung ke Pengadilan Negeri Denpasar.
Rina Nose mendatangi Pengadilan Negeri Denpasar Selasa kemarin untuk memberi dukungan moral kepada I Gede Aryastina alias Jerinx. Rina yang datang ke Bali bersama suaminya ini juga berkesempatan melihat langsung proses persidangan tatap muka bersama istri Jerinx, Nora Alexandra.
Meski tidak lama berada di ruang sidang lantaran pembatasan jumlah pengunjung, Rina dan suami tetap berada di PN Denpasar hingga sidang usai.
Rina menyebut suami sahabatnya tersebut merupakan sosok yang memiliki kepedulian.
Terhadap masalah sosial. Hal tersebut terlihat dari kampanye yang dilakukan Jerinx melalui media sosial.
Mendukung lewat sosial media juga, ya apa aja hal-hal kecil yang bisa dilakukan aja gitu. Karena penasaran, jadi aku scroll profilnya dan lihat semua postingan-postingannya, terus gimana pemikiran-pemikirannya, pola-pola pemikirannya, ternyata menarik gitu.